Sidang kasus dugaan penodaan agama dengan terdakwa Ahok di gedung Kementerian Pertanian.
Diwarnai unjuk rasa dari dua kubu massa, pro Ahok dan massa dari Gerakan Nasional Pengawal Fatwa MUI.
Jumlah massa GNPF MUI tampak lebih banyak, tidak hanya didominasi oleh para pria.
Tetapi juga kaum perempuan yang ikut turun ke jalan.
Kaum perempuan lintas usia dari berbagai aliansi di bawah komando GNPF MUI.
Juga ikut turun ke jalan hadir di sidang kasus dugaan penistaan agama.
Mereka turut membawa spanduk dan tak sedikit pula yang turut berorasi meminta Ahok dihukum.
Beberapa di antara mereka tampak membawa anaknya ke tengah kerumunan massa.
Mayoritas dari massa perempuan ini juga hadir di tiga sidang sebelumnya.
Karena ingin turut mengawal persidangan.
Mayoritas massa GNPF MUI datang dari Jabodetabek dan sekitarnya sejak pukul 7 pagi.
Jumlah massa terus bertambah jelang sidang dimulai hingga nyaris menutup badan jalan.